Badan Pangan Nasional berupaya mengendalikan harga pangan strategis yang melambung setelah
Hari Raya Idul Adha, seperti daging ayam. Deputi 1 Bidang Ketersediaan dan Stabilisasi Pangan.
Bapanas, I Gusti Ketut Astawa mengatakan, untuk daging ayam, harga wajar saat ini daging ayam
Ras karkas berkisar Rp38.000 sampai Rp40.000 per kilogram. Pada panel harga pangan.
Yang lalu. Bapanas bersama stakeholder perunggasan sedang menghitung ulang kewajaran harga acuan.
Pangan daging ayam di tingkat peternak yang sebelumnya sebesar Rp21.000 hingga Rp23.000.
Per kilogram mengikuti harga pakan dan bibit ayam saat ini. Di farm itu 21 sampai 23 dengan asumsi jagungnya itu 5.000.
Kemudian kalau telur 22 sampai 23 kalau tidak 20 sampai 23. Nah, kemudian kalau pakannya pun
Sendiri, pakan untuk ayam broilernya itu di tingkat 7.500-an dengan DOC-nya seharga 6.000-an. Memang pada
Saat beberapa bulan yang lalu, harga DOC sudah sekarang 7.500-an. Kemudian harga pakan pun sekitar 8.
Sampai 9.000. Sehingga setelah kami lakukan simulasi kembali, memang harga di farm itu yang
Wajar adalah 23 sampai 24 ribu. Sementara untuk cabai keriting merah, harga acuan penjualannya di tingkat konsumen.
Sekitar Rp37.000 per kilogram. Adapun fluktuasi harga cabai di atas Rp37.000 tersebut tak lepas.
Dari nilai susut cabai yang busuk dari pengiriman. Dari 100 kg cabai yang dimiliki pedagang pasar.
Induk Ramadjati misalnya.
Hal serupa juga terjadi pada bawang merah. Nah, oleh karena itu, kalaupun dia menerima dengan harga yang
Wajar, pasti dengan adanya penyusutan karena busuk dan lain sebagainya, harga pasti disesuaikan kembali.
Ini sangat fluktuatif memang ya, sehingga akan bisa jadi dia jual mungkin menjadi 35 padahal 37, kemudian dari pasar induk kemudian.
Distribusi ke pasar yang lain, akhirnya dia mencari margin, marginnya pasti agak lebih tinggi. Beda dengan
Yang lain. Kalau di cabai rata-rata mungkin 5.000 sampai 6.000 pedagang ambil margin karena resiko busuknya sangat.
Tinggi. Para petani di Magelang, Jawa Tengah mengaku saat ini stok cabai dan sayuran mencukupi dengan
Harga di tingkat petani yang relatif stabil. Ketua Koperasi Mitra Agro Abadi yang mewadahi 450 petani ini.
Memang mengeluhkan mahalnya ongkos logistik untuk distribusi. Koperasi setidaknya perlu membayar.
Biaya 4 juta rupiah untuk satu truk yang mengangkut 4 ton muatan hasil tani menempuh jalur tol.
Sepenuhnya demi menghindari kebusukan. Kalau di tiga sayuran nggak ada sih ya, nggak ada isu ya.
Karena kita memang untuk stok sayuran itu ready semua ya, ada di pasar ya. Ya mungkin karena pasokan stok.
Ya, karena pasokan stoknya dari berbagai daerah, mungkin yang itu karena pasokan stok yang kurang lancar atau gimana ya. Tapi kalau dari harga petani sih.
Masih stabil ya, relatif stabil ya harganya gitu. Ketersediaannya ada, ready semua. Untuk itu, Bapanas mengajak
Para petani dan pedagang mau berinovasi dalam mengelola hasil taninya yang melimpah. Misalnya,
Petani cabai yang bisa memproduksi cabai kering dan bubuk yang juga memiliki permintaan pasar yang cukup.